Seorang nenek berusia 104 tahun menjadi korban penjambretan yang dilakukan oleh gerombolan pria.
Di Dusun Kanigoro, Tirtomoyo Pakis, Kabupaten Malang pada Senin lalu.
Modus yang dilakukan pelaku yakni berpura-pura menanyakan alamat kepada korban.
Namun, belum sempat menjawab, pelaku merampas kalung korban.
Keluarga korban sempat mengejar namun tak berhasil menangkap pelaku.
Polisi sektor Pakis telah meminta keterangan kepada sejumlah saksi dan mengidentifikasi pelaku melalui rekaman CCTV.
Akibat peristiwa ini, korban mengalami kerugian sekitar 6 juta rupiah.
Penjambretan juga terjadi di Jalan Balongsari, Surabaya.
Korban bernama Jumiati berusia 60 tahun yang baru turun dari sepeda motor.
Tiba-tiba dihampiri dua pelaku bersepeda motor yang langsung menarik kalung yang sedang dipakainya.
Akibatnya, korban langsung jatuh tersungkur.
Rabu siang, polisi berhasil menangkap kedua pelaku di rumahnya masing-masing di Jalan Kandangan, Surabaya.
Diketahui penjambretan yang terjadi pada Desember 2022 lalu ini dipicu karena pelaku kecanduan judi game online.
Pada petugas polisi sektor Tandes, tersangka mengaku menjual kalung korban seberat 5 gram lebih seharga 1,2 juta rupiah.
Sementara itu di Jalan Kurnia, Kampung Bulak, Koja, Jakarta Utara,
Seorang karyawati menjadi korban pelecehan oleh seorang pria yang menggunakan sepeda motor.
Pelecehan yang terjadi pada Senin lalu ini terekam CCTV dan viral di media sosial.
Rabu siang, polisi sektor Koja berhasil menangkap pelaku di kawasan Cilincing, Jakarta Utara.
Polisi mengungkap pelaku melakukan pelecehan karena korban mirip dengan mantan pacarnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.